Ketua Satuan Tugas Penanganan COVID-19 Doni Monardo mengajak masyarakat agar pelaksanaan mudik Idul Fitri tahun 2021.
Di tengah pandemi COVID-19 dapat dilakukan melalui jarak jauh secara virtual.
Mudik virtual bisa menjadi satu solusi silaturahmi saat Idul Fitri.
Salah satu solusi dalam mengatasi kerinduan terhadap keluarga untuk tidak mudik ini adalah.
Melakukan berbagai upaya silaturahmi secara virtual.
Mohon berkenan posko-posko yang ada di tiap daerah bisa memberikan kesempatan kepada keluarga yang mungkin.
Belum memiliki fasilitas untuk berkomunikasi secara virtual untuk bisa difasilitasi.
Dalam implementasinya, Doni berharap nantinya tiap-tiap posko yang ada di daerah dapat membantu warganya.
Dalam melakukan komunikasi virtual.
Sebagai pengganti silaturahmi secara langsung, khususnya bagi warga yang memiliki keterbatasan alat.
Ataupun kondisi lain yang dapat menghambat silaturahmi melalui komunikasi virtual jarak jauh.
Doni juga mengimbau agar warga dapat bersabar dan menahan diri untuk tidak mudik pada tahun ini.
Karena berpotensi memicu terjadinya penularan COVID-19.
Larangan mudik yang dikeluarkan pemerintah membuat sebagian warga memilih mudik lebih awal.
Dari jalur selatan kawasan Kadung Ora, Garut, Jawa Barat.
Puluhan kendaraan pribadi asal Jakarta, Bekasi, dan Bandung yang hendak pulang kampung terjaring penyekatan.
Dan dipaksa putar balik.
Meski ngotot mengaku ada keperluan mendadak.
Para pengendara ini tidak bisa menunjukkan surat penugasan, surat sehat, surat kunjungan kematian,
Atau bukti negatif COVID-19.
Sementara di ruas Pantura Patok Besi, Subang, Jawa Barat,
Para pemudik dengan menggunakan sepeda motor pada Selasa pagi kian ramai.
Para pemudik mengaku melakukan mudik awal untuk menghindari penyekatan.
Akibat adanya larangan mudik oleh pemerintah.
Sejauh ini arus lalu lintas di ruas Pantura non tol Subang masih relatif normal.
Dan belum terlihat adanya penyekatan oleh petugas.
Liputan CNN Indonesia.